Terima kasih banyak. Dengan dinamika politik yang ada di Papua Tengah.
Dari yang panas sampai yang dingin.
Puji Tuhan, proses bisa berjalan dengan baik.
Walaupun seperti tadi adik laki-laki saya menyampaikan bahwa.
Ada beberapa hal yang terjadi.
Sepertinya memang ada yang disengaja maupun tidak disengaja.
Jadi kalau bercermin, marilah kita bercermin.
Bukan cuma kami penyelenggara, tetapi semua yang terlibat di dalam ini.
Nggak ada ucapan terima kasih kepada teman-teman penyelenggara.
Kami menyampaikan terima kasih kepada pimpinan.
Pak Ketua Korwil maupun semua pimpinan KPU RI.
Dan juga kami menyampaikan terima kasih kepada.
Ketua Bawaslu RI dan semua jajaran.
Kami juga mengucapkan terima kasih kepada.
Partai politik dan calon dari DPD.
Hubungan kami baik di antara semua.
Cuma memang ada kerikil itu biasa.
Jadi terima kasih banyak atas bimbingan.
Dan kami mengharapkan kehadiran Pak Korwil di Honai kami.
Dan Mas Ketua menawi wonten wedal.
Ini mungkin banyak teman-teman yang penasaran.
Bahasa Jawanya fasih itu kenapa?
Nami kula Jennifer Darling Tabuni.
Numpang gedhenipun teng Jogja.
Teman-teman KPU Provinsi Papua, kami ucapkan terima kasih.
Rasa hormat kami yang setinggi-tingginya atas kerja keras teman-teman KPU Provinsi Papua beserta jajaran.
Sampaikan salam hormat kami kepada teman-teman KPU Kabupaten Kota di Papua Tengah.
PPD, ya, PPK atau PPD, distrik, dan juga PPS, KPPS, Pantarlih.
Yang sudah bekerja keras untuk menyelenggarakan pemilu di Provinsi Papua Tengah.
Kepada Ketua dan anggota Bawaslu Provinsi Papua Tengah.
Kami ucapkan terima kasih yang sudah mengawal proses demokrasi, proses pemilu di Provinsi Papua Tengah.
Saya kira demikian yang dapat.
Oh, juga kepada ini sampaikan salam hormat kepada pimpinan daerah di Papua Tengah.